Halo, selamat malam. Persoalan Pilpres yang belum usai.
Masih membayangi panggung politik tanah air.
Bagaimana potret dinamikanya?
Serta seberapa jernih kita bisa.
Menangguk pemahaman dari konstelasi politik belakangan ini.
Bersama saya, Budi Adiputro.
Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Yang mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia.
Dalam layar demokrasi.
Mendorong Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar mahkamah kalkulator.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia.
Yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya.
Selaku presiden petahana.
01. Sudah beberapa kali saya sampaikan di publik.
Bahwa personel pengamanan.

Baik TNI dan Polri.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Pelurunya clear loh ya.
Pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana, ya kan, siapa yang menembak, itu PR-nya kepolisian.
Hampir satu bulan sudah kabut asap sisa-sisa kerusuhan 21 dan 22 Mei lalu.
Masih menyelimuti ruang demokrasi kita.
Selain persoalan hak asasi, kualitas demokrasi kita juga tengah diuji.
Lewat drama gugatan Pilpres yang prosesnya tengah berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Rentetan narasi yang disajikan dalam sidang gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Menyiratkan adanya problem yang serius dalam pelaksanaan pesta demokrasi di Indonesia.
Lewat kuasa hukum penggugat dari paslon Prabowo Sandi,
Denny Indrayana, dugaan kecurangan yang paling disoroti dan diduga dilakukan oleh paslon Jokowi Ma'ruf.
Sebagai calon petahana, yaitu abuse of power atau penyalahgunaan kekuasaan.
Oleh karena itu, adanya kecurangan pemilu, electoral fraud yang TSM.
Yang dilakukan oleh paslon 01 dengan menyalahgunakan kekuasaannya selaku presiden petahana.
Kami memohonkan MK untuk.
Mendiskualifikasi paslon 01 sebagai peserta Pilpres 2019.
Atau paling tidak melakukan pemungutan suara ulang.
Persoalan lain terkait hak asasi dan kebebasan berekspresi juga menjadi sorotan publik negeri ini.
Kasus penembakan dan penyalahgunaan senjata saat aksi 21-22 Mei secara esensi belum terjawab.
Menurut Komisioner Komnas HAM Hoirul Anam, pengungkapan kasus 21-22 Mei cenderung melindungi elit politik.
Aparat hanya terfokus pada upaya rencana penembakan sejumlah elit.
Sementara kasus penembakan terhadap peserta aksi yang jelas menggunakan peluru tajam dan memakan korban justru belum terungkap.
Polisi sudah mengakui bahwa ada sedikit kendala yang cukup serius soal pengungkapan 9 orang yang tertembak ini.
Pelurunya clear loh ya, pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana, ya kan, siapa yang menembak, itu PR-nya kepolisian.
Daripada kebeban yang lain lah, soal-soal yang kelihatan di publik bahwa ada excessive use of force, penggunaan kewenangan secara berlebihan, ya silakan diungkap, diurus oleh kepolisian.
Ada Propam, ada Paminal dan sebagainya.
Sejumlah narasi terkait sengketa pilpres dan belum terungkapnya kasus penembakan terhadap peserta aksi demonstrasi membuat publik semakin mempertanyakan kualitas demokrasi di Indonesia.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia
tim liputan cnn indonesia
Kabut kerancuan dan kesimpang siuran nampaknya belum usai mewarnai ruang publik kita.
Sidang perdana di Mahkamah Konstitusi Jumat yang lalu seperti jadi etalase yang memunculkan banyak narasi yang menyiratkan ada problem serius dari kualitas demokrasi kita.
Kalau kita mau sedikit mundur ke belakang nih, tragedi 21 dan 22 Mei di ibu kota Jakarta juga masih menyisakan kabut persoalan demokrasi dan mungkin hak asasi manusia yang belum tuntas terjawab.
di tengah kabut pekat mungkin dari gas air mata yang membuat kita atau fisik kita merasa seperti penyakit yang akan menyebabkan keadaan
Atau visibilitas kita jadi terganggu, jadi rasanya kurang bisa melihat sesuatunya dengan.
Objektif gitu ya. Rasanya pas kalau kita menyitir apa yang pernah dikatakan Wimar Witular, bagaimana.
Kita bisa mencuri kejernihan dari kerancuan. Untuk menghadirkan kejernihan kepada Anda.
Saya sudah kedatangan dua orang ahli penjernih akal hari ini. Ada yang pertama di kiri saya.
Penjernih pertama ada Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan yang memang.
Di hire untuk membuat penjernihan di situ katanya. Terima kasih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, kenapa tepuk tangan tadi, Bang? Iya, karena malam ini bisa jumpa dengan Rocky. Bukan jumpa dengan Budi ya, asik ya. Budi Sudah.
Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti P2D. Rocky, terima kasih sudah datang. Tapi saya mau ke Bang Abalin.
Dulu nih kan. Iya, supaya kan tadi sudah tepuk tangan, kita apresiasi karena tepuk tangannya.
Tadi ya. Oke, saya terima tepuk tangannya. Banyak yang mengatakan bahwa ruang publik kita tengah diisi
Dengan banyak kerancuan, kesimpangsiuran, publik agak bingung gitu karena narasinya terutama.
Opini publik banyak berseliweran gitu ya, banyak yang rancu gitu. Menurut Anda memang
Ruang publik kita saat ini diisi oleh Ruang publik itu diisi oleh dua fatsun besar. Yang pertama adalah
Media mainstream dan yang kedua adalah media sosial. Kalau media mainstream kita tahu sejumlah.
Narasumber maupun media jelas, alamatnya jelas. Kalau media mainstream mau mengundang Ali Mukhtar,
Mengundang Rocky Gerung itu jelas. Ya kan, itu media mainstream. Kalau media sosial ya berantakan. Suka.
Suka aja orang mencacimaki, menghujat, menyebarkan berita bohong dan lain-lain sebagainya karena.
Tidak ada yang bisa dipertanggungjawabkan dari ruang publik yang diisi dengan media sosial. Itu sebabnya.
Kalau kita merasa kerancuan ya seperti itu. Tetapi kan kita tahu bahwa semua narasi dan diksi yang
Dipakai di ruang publik itu harus berkiprah atau menjadikan media mainstream sebagai kompas dalam.
Menentukan arah dan tujuan sebuah informasi yang bisa memberikan pembelajaran kepada publik. Tapi.
Anda worry sebagai orang yang ada di pusat sentral kekuasaan epicentrum Republik. Ya, kita worry, Kita boleh worry itu karena masa depan Demokrasi. Bahwa banyak yang rancu.
Bisa hancur kalau.
Media sosial itu tanpa.
Kan begitu. Itu kan sejarah-sejarah.
Media sosial atau secara elit?
Elit yang menguasai ruang publik.
Baik di media mainstream atau media sosial, Bang.
Kalau elit itu kan sangat.
Tergantung kepada seberapa jauh.
Media menempatkan posisi elit.
Untuk bisa menyampaikan pesan pesan yang.
Memberikan pembelajaran kepada.
Publik tanah air. Jangan lupa.
Bahwa publik Indonesia tidak semuanya.
Lain yang terkait yang bisa memberikan.
Pilihan kata yang benar.
Kan hari ini.
Kita lihat orang dengan gampang menghujat.
Menyebarkan berita bohong tanpa.
Pernah merasa dosa, tanpa dia pernah.
Merasa bahwa kalau menyebarkan berita ini akan.
Berpengaruh kepada orang lain.
Anak-anak kecil bisa pegang handphone dan dia bisa.
Membaca semua informasi dari media sosial.
Dan orang tidak menjadikan.
Media mainstream. Sekali-sekali.
Orang itu harus bisa menempatkan CNN.
Indonesia sebagai sumber.
Dari segala narasumber.
Informasi di tanah air. Jadi pas.
Cnn Indonesia mencuri kejernihan.
Dari banyak kerancuan yang ada di publik.
Karena dia punya layar demokrasi.
Rocky, Anda lihat juga ruang publik.
Kalau istana tadi mengakui worry juga.
Sudah lampu kuning, rancunya.
Banyak sekali di ruang publik, jadi mungkin publik.
Agak dibuat bingung, agak dibuat.
Simpang siur dengan mana yang benar.
Mana yang salah? Anda lihat bagaimana ruang publik?
Bukan lampu kuning di perapatan jalan.
Itu dari dua arah itu.
Lampu merah. Jadi orang.
Nggak bisa lewat sebetulnya tuh.
Karena pemerintah kasih batasan terhadap.
Dengan insinuasi, dengan hegemoni.
Ya, segala macam trik gitu. Karena itu.
Saya nggak melihat bahwa.
Teori ruang publik sebagai ruang yang
Seharusnya bebas distorsi.
Tidak diisi oleh.
Argumen publik, ruang publik kita.
Penghinaan, fitnah segala macam itu.
Setiap kali saya buka WA,
Juga termasuk, sorry apa, Twitter. Twitter.
Itu juga termasuk public sphere.
Isinya itu adalah.
Kalau saya diamin satu hari.
Dan hal yang itu-itu juga.
Tapi kan saya nggak pernah peduli soal begituan.
Apalagi ruang publik yang disebut sebagai.
Di dalam Twitter yang seharusnya kita saling.
Mampu untuk menghasilkan argumentasi.
Itu isinya adalah cacimaki.
Dan saya mengalami itu fitnah kiri segala macam itu.
Mending benar itu kan fitnah.
Jadi itu yang saya lihat.
Tapi kenapa Anda kemudian meng-highlight?
Bahwa pemerintah.
Ya justru itu yang saya mau terangin tadi.
Karena lalu lintas di ruang formal.
Itu lampu merah semua.
Sehingga orang menumpahkan segala macam.
Kedunguannya di ruang publik yang non mainstream. Yang
Yang tadi social media itu.
Itu yang terjadi tuh.
Jadi karena pemerintah, Anda yang membatasi.
Ruang formal kemudian sebelum kita break, Bang. Tidak,
Justru hari ini pemerintah menjadi sasaran tembak.
Atau cacian, menghujat.
Kurang apa? Biar presiden dibilang dungu oleh Rocky kan.
Luar biasa itu. Di mana?
Justru itu karena ruang yang diberikan pemerintah.
Lalu lintas kebebasan berpikir, bersikap.
Dan berbuat itu orang hampir-hampir tidak lagi.
Saya berkali-kali bilang Undang-Undang Dasar.
Pasal 28E menjelaskan bahwa ada kebebasan.
Turunan undang-undangnya ada.
Bukan saja bagaimana mungkin bisa pemerintah.
Mbak tahu orang pemerintah sendiri dicaci maki.
Jadi pendapat Rocky salah besar tadi.
Atau kurang tepat.
Biarlah nanti publik yang memberikan penilaian.
Saya memakai kata dungu berkali-kali itu.
Karena nggak ada kata ganti untuk menerangkan cara berpikir.
Kalau ada kata ganti saya pakai kata itu.
Dan kata itu kata yang resmi.
Diberikan di dalam kamus kita.
Supaya kita pergunakan.
Jadi kalau ada policy yang
Saya sebut dungu itu polisinya.
Saya nggak sebut dungu orangnya.
Dan karena itu bantah saja kalau.
Kan yang terjadi kan hal seperti itu.
Oke, saya akan pilih kata ganti untuk break.
Kita sudah sampai di perempatan pertama.
Kita akan lanjutkan di perempatan kedua usai jeda.
Kita bicara mengenai jernih dan rancu di ruang publik.
Ini publik masih agak bingung membaca mana yang jernih.
Mana yang rancu di ruang publik?
Kalau kita bicara mengenai etalase demokrasi kita.
Bung Roky dan Bung Abalin.
Tentu saja perhatian muncul.
Epicentrumnya ada di gambar yang di belakang kita tuh.
Persidangan Mahkamah Konstitusi.
Ada beberapa hal yang substansial.
Yang kemudian dinarasikan oleh kubu Prabowo Sandi.
Mengenai hal-hal yang merusak atau turunnya kualitas demokrasi kita.
Beberapa cuplikannya akan kami hadirkan untuk Anda.
Untuk mengingatkan kembali memori apa yang terjadi pada sidang Jumat yang lalu.
Sebelum masuk pada proses pembahasan.
Kami menemukan bahwa calon wakil presiden nomor urut 1.
Calon wakil presidennya.
Ternyata tidak mengundurkan diri dari jabatan sebagai pejabat BUMN.
Pasal 227 huruf P Undang Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017.
Yang mengatur tentang syarat calon wakil presiden.
Menyatakan dengan tegas bahwa seorang calon harus ada surat keterangan.
Mengundurkan diri atau pengunduran diri dari karyawan atau pejabat BUMN.
Ketika ditetapkan sebagai calon.
Profil calon wakil presiden seperti kemukakan di atas.
Ternyata masih tercantum dalam website resmi Bank BUMN.
Yaitu Bank Syariah Mandiri, BNI Syariah sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah.
Kedua informasi di atas menegaskan.
Masih menjabat sebagai BUMN.
Kendati telah ditetapkan sebagai pasangan calon nomor urut 1.
Peserta pemilu.
Sampai hari ini.
Status calon wakil presiden Ma'ruf Amin tidak berubah.
Oleh karena itu,
Adanya kecurangan pemilu.
Yang dilakukan oleh paslon 01.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya selaku presiden petahana.
Kami memohonkan MK untuk mendiskualifikasi paslon 01.
Sebagai peserta Pilpres 2019.
Atau paling tidak.
Melakukan pemungutan suara ulang.
Yaitu persaingan bebas dan adil antar kontestan pemilu.
Dan mendalilkan bahwa.
Dalam Pilpres 2019.
Persaingan yang bebas dan adil demikian.
Tidaklah terjadi di antara peserta Pilpres 2024.
Yang dihadapi oleh pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Dan Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
Bukanlah paslon 01.
Adalah presiden petahana.
Yang menyalahgunakan kekuasaannya.
Dan memanfaatkan fasilitas negara.
Yang melekat padanya.
Termasuk penyalahgunaan anggaran negara.
Dan aparatur negara.
Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Bung Roky, itu kalau bukan salah satu.
Tapi salah dua.
Dari poin apa namanya.
Gugatan dari tim Prabowo Sandi.
Dan ini katanya tidak hanya persoalan selisih suara saja.
Tapi secara kualitatif.
Ada hal prinsipil buat demokrasi yang terjadi dalam pemilu.
Nggak sama persis ya.
Kan fungsi Mahkamah Konstitusi.
Klaim kemenangan atau ketidakmenangan.
Adalah memeriksa dalil tentang selisih suara.
Letterlijk di dalam aturannya itu.
Memeriksa selisih suara yang didalilkan.
Selisih suara didalilkan.
Artinya ada yang tidak terima hasil hitungan.
Sekali lagi hasil hitungan.
Bisa karena human error, bisa karena teknologi.
Itu yang mau diperiksa.
Tetapi yang diajukan.
Bukan sekedar dalil teknis semacam itu.
Tapi dalil etis yaitu bahwa.
Merasa dicurangi.
Dan kecurangan itu terasa.
Di dalam berbagai opini publik tuh.
Sekarang problemnya adalah.
Apakah opini publik itu fakta hukum atau bukan?
Oh, tentu bukan, memang bukan.
Yang kita ingin lihat adalah.
Proses demokrasi yang betul-betul.
Berbasis pada keadilan.
Dan publik nggak peduli.
Mau beda satu suara, beda dua suara.
Tapi.
Sekali dia rasakan ada kualitas yang nggak beres.
Maka dia bereaksi.
Dan reaksi itu sampai sekarang terasa.
Sampai di daerah.
Jadi kita mesti ingat bahwa.
Fungsi Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar fungsi teknis.
Untuk menghitung ulang suara.
Berdasarkan siapa yang mendalilkan.
Tapi fungsi etisnya tuh.
Yaitu menjaga agar supaya.
Tumbuh dan berkembang itu.
Nah, itu memang fungsi dari.
Semua mahkamah konstitusi di dunia.
Dan asal usul dari Mahkamah Konstitusi.
Menjaga marwah konstitusi itu.
Adalah satu-satunya kitab suci berbangsa.
Dan Mahkamah Konstitusi.
Harus menjaga kesuciannya.
Bukan sekedar soal teknis.
Artinya memang secara etis.
Dan tidak hanya soal teknis.
Kita punya problem besar.
Dalam prinsip prinsip demokrasi.
Yang tadi mungkin.
Yang kemudian kita rangkum.
dari berjam jam persidangan
Kita anggaplah.
Terlalu banyak klaim segala macam.
2 hari lalu.
Hasil indeks demokrasi dunia.
Indonesia itu turun 20 poin.
Dari 68 ke 48 soal demokrasi.
Dalam 2 tahun ini.
Jadi built in di dalam proses demokrasi kita.
Adalah penurunan kualitas demokrasi.
Salah satu manifestasi?
Jelas.
Dan kita akan lihat.
Makin turun lagi tuh.
Karena orang menganggap bahwa.
Ya memang ada rasa.
Tidak adil.
Mau disebut masif.
Anda sebut tidak adil itu.
Membuktikan sambil berdiri di tengah.
jadi mahkamah konstitusi
Kalau saya berdiri di tengah.
Di antara pihak yang berkelahi.
Adil dalam politik.
Adalah bukan berdiri.
Diam berdiri di tengah.
Tapi pergi berjalan.
Mencari mereka yang tercecer.
Mereka yang tersingkir.
Itu namanya adil tuh.
Mahkamah Konstitusi kan.
Bukan lembaga politik.
Jadi menakar tentang.
Sengketa pemilu itu.
Tidak bisa ada yang membuat satu.
Bahwa ada opini.
Tentang posisi dan peran.
Di ruang ini.
Kita hanya bisa memberikan.
Pandangan dan pendapat.
Kita dalam ketentuan undang-undang.
Seseorang itu bersalah.
Itu ditentukan di mahkamah.
Bukan dari Budi.
Bukan dari CNN.
Bukan dari Rocky Gerung.
Bukan dari Ali Mokhtar.
Tapi satu proses.
Yang harus dihormati.
Saya harus mengatakan bahwa.
Proses pemilihan umum.
Sampai hari ini.
Yang kita rasakan.
Jangan lupa
Sampai dengan 2000 berapa.
sampai dengan dua ribu sembilan belas
Prosentase golput itu.
Orang punya kesadaran untuk memilih.
Orang punya kesadaran untuk berpartisipasi.
Dalam pemilu itu.
Itu sangat terasa.
Kualitas demokrasi kita semakin baik.
Sampai hari ini.
Bisa memberikan pertanyaan.
Dari pemilu ke pemilu.
Sampai dengan prosentasi golputnya.
Memberikan harapan yang luar biasa.
Saya berkali-kali menemukan orang yang pergi ke luar negeri.
Nanti tidak ikut pemilu.
oh tidak pak
tidak ikut pemilih
oh tidak pak

Bagaimana dengan problem demokrasi yang tadi?
Dan dua sudah diungkapkan oleh timnya Prabowo.
Dan diamini oleh Rocky.
Bahwa itu menjadi sinopsis.
Sinopsis publik seperti itu.
Memandang problem-problem dalam pemiluan.
Kalau apa yang disampaikan tentang pikiran.
Pikiran terkait dengan.
Apa yang disampaikan oleh
Namanya juga orang melakukan pembelaan.
Tapi kan ada mahkamah.
Kita mesti memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada mahkamah.
Bahwa kalau BW menyebutkan bahwa ini adalah pemilu terburuk.
Nanti biar kecoak juga akan tertawa atas pernyataan itu kan.
Luput indikasi tadi.
Golput tingkat partisipasi menjadi antites.
Karena tidak ada parameter lain.
Ya, dan kecoa pasti ketawa dengan keterangan Ngabalin.
Korea Utara golputnya nol.
Jadi cara melihatnya itu.
Kalau kita bicara lagi ke Orde Baru lain lagi.
Itu apa ukurannya demokrasinya.
Karena you bilang ukuran dari demokrasi adalah golput.
Berarti semakin kecil golput semakin demokrasi.
Apa hubungannya dengan parameter Orde Baru?
Bung, Orde Baru kami di penjara loh, Bung.
Bukan, Anda bikin teori tadi.
Bukan teori, itu fakta.
Ya memang faktanya juga Orde Baru golputnya sedikit.
Korea Utara juga sedikit.
Kalau Orde Baru, orang punya hak demokrasi terkungkung, kawan.
Orang bisa berdiri mencacimaki dan menggunakan hak pilih dengan.
Kalau harus setback lagi Rocky Gerung menggunakan parameternya Orde Baru, wah sayang sekali. Lo yang
Tertawa para penonton.
Karena itu jangan jadikan golput ukuran demokrasi.
Kalau ukuran demokrasi golput, Orde Baru itu demokratis. Pemilu itu apa?
Pemilu itu apa?
Asas pemilu itu apa? Apa?
Luber kan? Langsung, umum, bebas dan rahasia.
Apa yang dimaksudkan dengan itu?
Bukankah itu adalah standar tentang demokrasi?
Dari mana itu lu bebas rahasia?
Orde Baru pakai hal yang sama, pakai dalil yang sama, luber bebas rahasia. Tapi kalau
Kalau Rocky menggunakan parameternya demokrasi keliru.
Orang kita sudah hari ini dengan era reformasi.
Karena itu, just gini ya, saya terangkan ya.
You nggak bisa bilang demokrasi kita tumbuh atau kurang berdasarkan prestasi pemerintah.
Saya tidak bilang pemerintah, Rocky.
Saya tidak bilang. Dari mana Anda menemukan saya menyebutkan kata
Saya mau terangkan itu.
Biarkan dulu Bang Abalin. Iya, ini mau saya mau
Kasih kesempatan Rocky dulu.
Kan you bicara dalam upaya untuk membela pemerintah.
Kalau begitu batalin semua dong pembicaraan Anda tadi.
Salah. Di situ selalu Rocky menggunakan diksi dan narasi yang tidak pernah mendapatkan dari sumber.

Waktu Jokowi jadi presiden, Indonesia sudah, saya garis bawahi, S besar, U besar, D besar, A besar, H besar.
Jadi orang akan tanya, kenapa demokrasi menurun di era Jokowi? Kenapa indeks demokrasi dunia itu turun 20 poin kita?
Bukan menanya di mana naiknya.
Dia masuk kita udah demokratis, sekarang turun. Yang salah siapa?
Kecoa yang salah.
Hal-hal yang dikritik oleh Bambang dan Denny tadi menjadi bagian dari keturunnya, apa indikasi part of part itu?
Ya, memang.
Soal-soal itu juga nanti akan dijawab oleh Bang Abalin, tapi lebih enak usai jeda. Kami akan segera kembali.
Menurut Bung Rocky dan apa namanya tadi bahwa turunnya kualitas demokrasi kita itu menjadi salah satu indikasinya adalah.
Apa yang tadi dikatakan oleh Bambang dan Denny Indrayana tadi itu menjadi salah satu part of bagaimana menurunnya secara global.
Ya, kalau menakar demokrasi kemudian dia mengajukan dalil terkait dengan di mahkamah terkait dengan posisi Pak Ma'ruf Amin.
Kemudian menjelaskan tentang kualitas pemilu yang terburuk dalam sejarah negeri ini.
Mengenai abuse katanya ada penyalahgunaan anggaran bahkan sampai ratusan triliun katanya.
Rubah dong undang-undangnya.
Masuk ke dunia politik dong, partai-partai mana pendukungnya?
Kalau Anda menyebutkan bahwa calon petahana itu adalah abuse of power, kemudian menggunakan ini.
Bukan saya, tapi persidangan.
Saya sebut seperti itu. Ya, bagaimana regulasinya ada?
Sehingga undang undang dan peraturan mengatur tentang kapan capres itu cuti dan lain lain sebagainya kan diatur dalam undang undang.
dan itu sudah dilakukan oleh persidangan petahana ya
Emang mau dibikin suka-suka?
Bagaimana mungkin ada seorang calon presiden, wakil presiden bisa lolos di satu lembaga independen, lembaga mandiri yang namanya KPU.
Kemudian dia bisa ikut kompetisi. Hari ini berteriak mereka di Mahkamah Konstitusi.
Kan sesuatu yang di luar daripada rasional berpikir orang orang sehat.
Kita lihat apakah beberapa alasan-alasan yang dikemukakan oleh Prabowo Sandi, tim kuasa hukumnya dalam persidangan itu masuk dalam rasional akal sehatannya Bung Abalin.
boleh kita lihat
Beberapa poin-poin penting nanti Bung Rocky dan Bung Abalin akan.
Oke, ini beberapa poin-poin ya.
Tudingan BPN kepada Presiden petahana, bos Anda, tentang penyalahgunaan anggaran selama periode-periode masa kampanye.
Yang pertama menaikkan gaji PNS, pensiunan TNI 2,61 triliun, menjanjikan pembayaran gaji ke-13, THR lebih awal 40 triliun, menaikkan gaji perangkat desa 114 miliar, menaikkan dana kelurahan 3 triliun, dan lain-lain.
Ini kayak semacam kalau kita ingat seperti pork barrel policy.
Ini yang kemudian diungkapkan oleh tim kuasa hukumnya BPN.
Cara untuk mendeteksinya itu, Bud.
Cara mendeteksinya itu ada.
Sudah tepat belum menurut Anda?
Atau salah alamat apa yang dituduhkan?
Keliru lah.
Kalau ini dijadikan parameter tentang abuse of power dan menggunakan anggaran dan lain-lain, dia sederhana sekali.
Dilihat dong program Presiden Joko Widodo itu.
Apakah baru seminggu, apakah sebulan, apakah setahun, atau kapan, dibikin aja.
Jadi bukan vote buying seperti.
Hari ini kalau dia berteriak kemudian seenak perutnya berteriak, sedahsyatnya orang mengemukakan pendapat dan pikiran di media sosial yang saya cerita tadi itu, ya dengan gampang.
Tapi jangan lupa bahwa teman-teman dari tim lawyers itu juga sedang mempersiapkan jawaban-jawaban yang sampah semua ini.
Ini sampah.
Anda yakin ini sampah semua?
Bung Roky, ini prinsipil atau seperti kata Bung Abalin?
Dia jadi prinsipil karena.
Petahana presiden tidak cuti. Kan itu problemnya kan.
Tapi dipersoalin lagi, kan mahkamah bilang begitu, betul.
Tapi tadi saya katakan secara etis kan kita mau naikkan kualitas politik kita kan.
Taraf kita berdemokrasi nggak terlalu diatur dengan hukum itu.
Ada ethical imperative dari manusia untuk sedikit beradab.
Kalau misalnya yang melakukan kebijakan itu bukan presiden, tapi wakil presiden misalnya, kan lebih enak tuh.
Karena presidennya cuti.
Sekarang presiden ambil keuntungan dari surplus kekuasaan itu.
Itu soalnya. Jadi itu yang membuat orang merasa bahwa ada yang tidak sopan kelakuan presiden itu.
Meskipun itu sah dan legal secara hukum, Bung Roky.
Legal tapi tidak legitim dalam proses politik.
Masalahnya. Kan faktanya adalah petahana masih punya power.
Lawannya oposisi tidak punya power.
Jadi dia bisa pakai itu dengan sendirinya, power tends to corrupt. Itu.
Itu dalil yang udah dikelotokin segala macam orang dan masih berlaku.
Itu pentingnya cuti supaya lepas dari kemungkinan untuk abuse of power.
Bulan cuti masuk akal menurut Anda?
Jangankan 8 bulan, mau 10 tahun cuti.
Bukan soal jumlah bulannya, tapi keinginan etis dari seorang petahana untuk mengatakan.
Oke, saya punya potensi menyalahgunakan kekuasaan.
Karena itu adalah hukum besi kekuasaan.
Dan potensi itu terjadi nggak, Bung Roky, dari penglihatan Anda dan informasi Anda?
Saya sebutin ya, terjadi 0,00 sekian persen, tetapi terjadi namanya.
Oke, karena tidak mau cuti seperti itu, Bung Abalin. Gimana Anda lihat?
Pikiran-pikiran cerdasnya Rocky Gerung ini bisa dituangkan dalam satu draft.
Kemudian kumpulkan partai-partai pendukung 02 yang dia senang itu.
Kemudian buat rubah regulasinya.
Yang Anda bicara itu kan menabrak regulasi kan? Ada undang-undangnya.
Emang orang tolol dan bego kemudian mengikuti pemilu tanpa mengetahui regulasinya, peraturannya, undang-undangnya.
Rocky tadi mengatakan secara etik punya problem tadi.
Secara etis bukan secara legal. Pasti legal.
Bagaimana Anda memandang etik dan akhirnya kemudian potensi.
Etik itu dalam dua variabel. Variabel yang pertama itu adalah ada undang-undangnya.
Dan yang kedua adalah.
Setiap orang yang mengikuti proses pemilihan umum itu diatur dalam sistem, dalam undang-undang, dalam peraturan.
Rocky Gerung ini bicara dalam versi apa saya tidak mengerti.
Apalagi kalau dia pakai istilah variable, variable kan artinya ya varieties.
Kan kalau sesuatu yang variabel, seseorang bisa bilang, oke, saya nggak pakai variabel ini dulu ya.
Karena itu variable yang terlalu abusive.
Bukan itu persoalannya.
Orang bicara dalam fatsun terhadap sebuah sistem nilai undang-undang.
Peraturannya ditetapkan. Kenapa baru hari ini orang bicara tentang masalah itu?
Emang setelah reformasi itu orang baru membuat pemilu seperti hari ini?
Petahananya baru nanti Jokowi.
Kan nggak ada soal kan? Kalau soal etis.
Dia dari negeri mana baru datang kemudian kau bicara tentang petahana menjadi calon presiden?
Aja itu bisa diucapkan. Bu nanti juga nggak ada soal kan.
Karena yang namanya value itu dia nggak berubah.
Jadi kalau orang punya sikap etis, mau kemarin mau sekarang dia bilang, ya kemarin dia lupa aja mungkin kan.
Saya lupa aja kemarin, sekarang saya ingatin gitu kan.
Kan nggak bisa dibatalkan kan?
Tapi Bung Rocky, yang Anda harus jawab misalnya.
Kan kemarin kalau kita dengarkan apa narasi kubu Prabowo Sandi tentu saja banyak hal-hal yang bersifat kualitatif gitu.
Kualitatif ini tidak hanya sekedar angka, tapi ada prinsipil dan kualitatif.
Hakimnya bilang jangan lupa hari Selasa datang, P sekian, P sekian, P sekian.
Menurut Anda seberapa besar kualitatif gitu, hal-hal yang sangat kualitatif itu bisa merubah hasil, bisa menggagalkan kemenangan Jokowi Maruf yang sudah di Dan. Bisa.
Dan dikabulkan oleh MK. Oh ya. Kalau
Seberapa penting juga MK harus melihat hal-hal kualitatif itu?
Sangat penting karena MK itu kan MK itu penjaga akal sehat konstitusi kita tuh.
Jadi dia harus peka terhadap rasa keadilan publik.
Dia bukan sekedar ikut positivisme, legal positivism.
Karena itu di dalam filosofi Mahkamah Konstitusi di seluruh dunia ada yang disebut judicial activism.
Jadi Mahkamah Konstitusi harus aktif untuk menghasilkan ulang keadilan.
Bahkan dia harus mampu untuk umpankan pada publik supaya ada perdebatan akal sehat tentang apa maksud konstitusi itu.
Bukan sekedar pembaca black letter of law.
Bukan sekedar huruf hitam hukum yang dia baca-baca tuh. Itu.
Itu keunikan dari setiap Mahkamah Konstitusi. Karena itu dia, hakim konstitusi itu.
Sekedar pembaca undang-undang. Dia.
Mesti bikin konstitusi itu hidup. Dan hal-hal kualitatif itu yang menjadi hal-hal kualitatif itu ada di dalam hal kualitatif.
Kalau nggak ada yang kualitatif, yang kuantitatif nggak bisa berubah.
Kan orang akan bilang kan begitu aturannya.
Lalu diubahnya dengan cara apa?
Diubah dengan menghasilkan proposal baru diucapkan pada publik dengan mengatakan misalnya.
Oke, kami Mahkamah Konstitusi ada aturannya.
Fungsi teknis kami adalah meneliti hitungan.
Tetapi fungsi etis kami adalah memajukan keadilan.
Dan itu memungkinkan dilakukan?
Bukan segera memungkinkan.
dan itu menjadi
Bukan sekedar memungkinkan.
Itu adalah kewajiban etis dari hakim konstitusi.
Kualitatif menjadi dasar baru.
Rocky ini kebanyakan bergaul dengan ijtima.
Makanya baru malam ini saya mendengarkan istilah Mahkamah Konstitusi itu adalah penjaga akal sehat.
Luar biasa.
sejarah konstitusi begitu
Dengar saya jelaskan kepada Anda.
oke oke saya dengar ya
Mahkamah Konstitusi menempatkan posisi fakta terhadap dalil-dalil yang diajukan oleh 02.
Karena itu kemarin Ketua Mahkamah Konstitusi bilang apa?
Kira-kira bahasa kita itu, lu kembali hari Selasa nih.
Tapi jangan lupa P sekian, P sekian, P sekian.
Kita bicara tentang kuantitatif.
Oke, kalau kata jangan lupa.
Kualitatif atau kuantitatif?
Ya, tapi kan tidak punya data.
Lupa itu.
Tidak punya fakta.
Karena itu mahkamahnya mengingatkan.
Supaya datang dengan fakta.
Jadi tidak hanya bicara dan oral omdo.
Tapi tidak ada.
Hanya sekedar teknis dia biarin orang nggak bawa.
Kalau konsepnya hanya opini.
Kalau hanya pakai opini, fitnah dan adu domba.
Itu kelasnya Rocky itu.
Yang kita mau bicara ini adalah Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah sebuah lembaga independen yang diatur regulasi dengan undang-undang.
Untuk mendatangkan apa?
Menjelaskan kepada mahkamah tentang posisi apa yang mereka perdebatkan.
Itu hitung-hitungan kuantitatif.
Pernyataan yang membuat publik jadi bego.
Saya terangkan salah.
Saya terangkan salahnya.
Itu yang disebut sebagai fungsi aktif dari Mahkamah.
Itu yang saya sebut judicial activism.
Karena itu baca di dalam ensiklopedia.
Apa yang namanya judicial activism.
Ketua itu mengingatkan supaya kualitas dari peradilan itu mutunya ditingkatkan.
Kalau dia sekedar teknis, ngapain dia suruh?
Lebih enak dia bilang jangan bawa supaya gampang diputusin kan.
Kalau 02 lupa bawa data kan lebih enak kan?
Justru itu sikap etis dari hakim.
Itu saudara Dr. Ngabalin.
Ya, artinya publik tahu.
Publik tahu bahwa Anda datang ke mahkamah tidak membawa fakta.
Anda hanya datang ke mahkamah itu hanya membawa catatan-catatan dengan berbagai tuduhan dan fitnah gitu.
Lain lagi.
Enggak gitu. Ini.
Itu orang membaca akal Rocky Gerung itu seperti itu loh.
Membaca akal Rocky Gerung itu dari satu media ke media yang lain itu sama gitu.
Ya itu maksudnya kan.
Begitu Karena itu hakimnya mengingatkan.
Jadi hakim itu aktif.
Intinya mengingatkan supaya Anda jangan hanya omdo.
Bahwa bukti-bukti yang kuantitatif.
Bawa dong bukti-bukti.
Anda menuduh orang tentang betapa kecurangan. Benar.
Anda menuduh orang tentang TSM.
Buktikan semua itu.
Itu semuanya benar.
Publik itu tidak dibohongi oleh Rocky Gerung gitu loh.
Yang diterangkan Ngabalin itu benar.
Dan itu yang saya sebut tadi.
Fungsi etis dari ketua Mahkamah Konstitusi mengingatkan supaya keadilan itu jangan tercecer.
Tapi kan publik tahu dong.
Keadilan yang tercecer.
Kan tidak penting kan.
Ini kan teman kawan-kawan Rocky itu kan sudah tahu. Baik.
Orang datang ke mahkamah itu menenteng fakta.
Bukan membawa opini.
Kemudian posisi mahkamah itu ketuanya luar biasa.
Memang dia orang baik.
Jadi dia mengingatkan Anda gitu.
Itu mahkamah sekarang mengerti tentang akal sehat demokrasi.
Karena itu dia ingatkan.
Rasa keadilan publik bagi Rocky adalah apa, mengambil yang tercecer-cecer.
Bang Abalin buktikan fakta-fakta rigid.
Rakyat itu kan perlu pembelajaran.
Rasa keadilan Rakyat harus diberi.
Rasa keadilan publik juga perlu diberikan kepada.
dia punya hak terhadap publik
Oleh aparatur sipil, oleh pemerintah.
Terutama setelah tanggal 21.
Jangan hanya pandai main opini.
Ini penting juga.
Karena pemerintah, pihak kepolisian sampai sekarang belum bisa membuka.
Siapa yang menjadi penyebab tumbangnya 9 orang dalam tanggal 21 22 Mei?
Dan itu menjadi salah satu katanya problem demokrasi yang cukup besar. Persaingan.

pertanyaan yang paling penting
Bahas itu.
pertanyaan yang paling penting
pertanyaan yang paling penting
Tidak hanya perang atau bukan perang.
Apa namanya narasi yang kemarin dibangun di persidangan Mahkamah Konstitusi.
Tapi ada satu hal yang masih mengganjal kita kita.
Masyarakat sipil tentunya mengenai tragedi 21-22 Mei.
Bukan hanya siapa dalang kerusuhannya.
Tapi kita lihat di saat di zaman demokratisasi.
Di Indonesia semaju ini ada 9 orang yang harus meninggal dunia.
Di tengah proses unjuk rasa.
Apakah itu penumpang gelap atau bukan penumpang gelap?
Tapi ada problem demokrasi dan HAM yang telanjang mata kita lihat di depan mata kita.
Kita dengarkan dulu beberapa pernyataan mengenai hal hal ini.
Bahkan petugas yang menghimbau diserang.
Bukan saja menggunakan.
Benda-benda yang kecil, tapi benda-benda yang mematikan.
Masa tersebut sudah disetting, didesain untuk rusuh.
Menyerang, memprovokasi petugas.
Polri tentunya menghalau dan membubarkan.
Dilengkapi dengan gas air mata, water cannon, dan peluru karet, serta peluru hampa.
Sudah beberapa kali saya sampaikan.
Di publik ya, bahwa personil pengamanan 21-22 Mei.
Baik TNI dan Polri tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Tidak dilengkapi dengan.
Polisi sudah mengakui bahwa ada sedikit kendala yang cukup serius.
Soal pengungkapan 9 orang yang tertembak ini.
Pelurunya clear loh ya.
Pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana, ya kan?
Siapa yang menembak?
Itu PR-nya kepolisian.
Daripada kebeban yang lain.
Soal-soal yang kelihatan di publik.
Penggunaan kewenangan secara berlebihan.
Silahkan diungkap, diurus oleh kepolisian.
Ada Propam, ada Paminal dan sebagainya.
Saya mau pinjam kalimatnya Rocky Gerung.
Atas dasar rasa keadilan publik.
Ini punya problem, Bung Roky?
Hal-hal seperti ini?
Iya, tadi tentu saja kita mengerti.
Kesulitan di lapangan polisi.
Tetapi kalau itu yang dikeluh kesahkan pertama kali.
Orang merasa itu sebagai apologi.
Sehingga orang nggak perlu lagi usut peluru tajam.
Dari mana itu?
Karena tadi Pak Polisi mulai dengan bahkan.
Katanya kata awal itu bahkan aparat diserang.
Itu sebagai fakta, ya.
Tapi menambahkan kata bahkan.
Itu bisa berfungsi untuk membatalkan kasus yang lain itu.
Atau peristiwa yang lainnya itu terbunuhnya.
Jadi saya ingin agar supaya kita mengerti bahwa ini sudah terjadi itu.
Maka berlakulah prinsip habeas corpus itu.
Bahwa korbannya itu hadirkan supaya diuji di pengadilan tuh.
Peluru siapa, dengan cara apa terbunuh.
Kan itu yang orang ingin tahu kan.
Jadi soal bahwa polisi jelas.
Dalam kerusuhan terjadi hal semacam itu.
Aparat yang udah berupaya untuk menahan.
Emosi segala macam tuh.
Tapi bukan itu faktanya tuh.
Itu fakta lapangan.
Sekarang ada fakta kemanusiaan.
Orang nunggu, oke.
Dalam keadaan kemarahan publik terhadap kelakuan perusuh ini terhadap polisi.
Tetap faktanya adalah ada yang meninggal.
Dan nggak ada beritanya sampai sekarang.
Bahwa sudah setaraf apa.
Diperiksa forensiknya sampai seberapa jauh itu.
Relasi dengan keluarga seberapa banyak.
Kan tidak dieksplorasi kan.
Polisi juga kemudian menambahkan beberapa kasus lain.
Seperti pembunuhan, dugaan atau percobaan pembunuhan.
Kepada para pejabat seperti Wiranto.
Ini berkelindan nggak dengan kasus ini?
Jelas aja di dalam teknik komunikasi.
Dalam teknik komunikasi.
Kalau fokusnya terlalu panas pada satu titik.
Dibikin banyak fokus.
Itu soal biasa sebetulnya tuh.
Strategi komunikasi saja menurut anda?
Atau seperti apa?
Ya, publik yang mau cepat-cepat dia akan lihat bahwa.
Kok fokusnya sekarang dibikin banyak gitu kan.
Sehingga fokus yang lain jadi blur gitu.
Yang satu di zoom out, yang satu di zoom in.
Tapi kan akan ada catatan kan.
Di Kontras akan dicatat.
Di Al Jazeera dicatat.
Di forum HAM dicatat segala macam.
Ya, sebetulnya kan begini ya.
Dan beberapa tempat selalu saya bilang.
Untuk dan atas nama penegakan hukum.
Maka institusi yang bisa kita percayakan.
Dalam penegakan hukum dan keamanan negara itu.
Oke, itu satu.
Karena itulah maka.
Polisi tidak mungkin menggunakan opini.
Menggunakan informasi dari medsos.
Kemudian mengungkapkan siapa dalang dibalik ini.
Tetapi harus dimengerti bahwa.
Kita memberikan kepercayaan.
Dan rakyat tentu menunggu.
Kepada Kepolisian Negara dan Komnas HAM.
Itu sebabnya ketika saya ditanya tentang pembentukan tim.
Saya bilang ketika institusi negara tidak berfungsi.
Maka tidak relevan tim-tim itu semua.
Nah, pada posisi inilah, Bud.
Karena negara memberikan kepercayaan.
Undang-undang, perintah undang-undang, perintah.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dan seterusnya.
Memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada kepolisian negara.
Sehingga kita, saya, Anda, Rocky Gerung dan rakyat Indonesia.
Jangan sampai a priori.
Terhadap apa yang dilakukan oleh polisi.
Membuat saya bingung.
Di tengah era di mana tadi.
Anda katakan kualitas demokrasi kita semakin lama.
Ada orang meninggal dunia.
Di masa atau di term ketika unjuk rasa itu terjadi.
Bagaimana menjelaskan
Unjuk rasa.
Orang-orang ini kan perusuh.
Oh, ini beda.
Bagaimana orang ada membuat kerusuhan sampai jam 7 pagi, Bung?
Udah diputusin pengadilan.
Dilakukan juga.
Jangan Anda lupa bahwa
Orang-orang yang dimintakan menjadi saksi.
Dan kemudian menjadi tersangka ini.
Adalah keluar dari mulut-mulut mereka lah.
Siapa yang memerintahkan?
Siapa yang memberi uang.
Siapa yang mengarahkan dan lain-lain sebagainya.
Jadi informasi ini polisi dapat dari mereka-mereka ini.
Biarlah kita serahkan sepenuhnya kepada kepolisian.
Jadi Anda lihat memang ada penumpang gelap yang jadi problem dalam demokrasi.
Ini fakta.
Fakta, bukan opini.
Bukan lagi dari medsos seperti Anda dapat.
Atau Pak Rocky Gerung dengan saya.
Ini fakta yang mereka kemukakan.
Pro justisia berarti ya?
Artinya bahwa nanti ada orang yang menggugat terhadap pernyataan-pernyataan.
Lagi-lagi ini nanti di mahkamah.
Gitu dong. Kalau kita pakai.
Kan sederhana membaca logikanya itu.
Teknis pembuktian tentu saja kita akan lihat bagaimana proses hukum berjalan.
Tapi kalau kita lihat pakai helikopter view.
Problem demokrasi itu untuk dari segi demokrasi, dari segi hak asasi, kebebasan mungkin.
Anda lihat ada problem yang terserak nggak dari rangkaian?
Artinya ada upaya untuk tukar tambah kasus.
Tukar tambah isu.
Tukar tambah opini itu.
Kan kalau tadi Ngabalin bilang ini udah fakta.
Bahkan BAP itu bisa dibantah ulang oleh si terdakwa.
Jadi kenapa mesti sebut fakta tuh?
Kalau bukan fakta apa?
Kalau bukan fakta apa? Coba Anda jawab.
Ya memang bukan apa-apa, belum jadi. Nah, iya.
Kalau begitu tidak boleh Anda menyangka kalimat itu. Gini, kalau
Anda boleh membuat sebuah pernyataan.
Tetapi yang saya kemukakan ini adalah sesuatu yang nyata.
Keluar dari mulut orang.
Yang diperintah, yang dibayar dan dikendalikan.
Dan itu dalam proses hukum.
Terus di mana masalahnya?
Bisa ucapkan kalimat A ketika di kepalanya ada pistol.
Dan dia bisa bantah ulang.
Itu urusannya lain lagi, kawan.
Sebut fakta.
Kalau bukan fakta apa coba?
Bahwa nanti membuktikan tentang kebenaran pernyataan.
Itu bukan di tempat di mulut Rocky.
Tapi itu di mahkamah.
Tapi you pastikan itu sudah.
Anda selalu memutar sebuah makna yang membuat orang itu keliru di publik.
Bahwa Anda konsisten pakai makna itu.
Dan Anda nggak mengerti artinya fakta.
Kalau fakta bisa berubah bagaimana coba?
Rocky, Rocky dengar baik-baik.
Kalau Anda memasukkan tentang berita acara pemeriksaan itu bisa berubah kemudian menuduh.
Berarti Anda menuduh polisi.
Yang saya tuduh adalah kekacauan Anda memakai kata. Memanjangkan
Anda sebut itu data yang diucapkan, bukan fakta.
Data, kawan.
Itu sebuah pernyataan resmi yang keluar dijadikan sebagai fakta.
Fakta berubah apa enggak?
Soal itu urusannya.
Di situ kekeliruan Anda berpikir.
Dan bukan urusan Anda juga menyebut itu fakta. Iya dong.
Saya berhak untuk menyampaikan. Oke, lagi.
Saya harus menuduh bahwa polisi itu berbohong.
Atau Anda menuduh polisi itu memancungkan pistolnya di depan para tersangka?
Ngabalin, Bung Rocky.
Bung Abalin, Bung Rocky, Bung Abalin. Tadi begitu.
Di situlah kerangka berpikir Rocky itu selalu membuat pusing orang. Bung Rocky.
Bung Rocky dan Bung Abalin. Terlalu pandai menggunakan kata-kata.
Kita sudah sampai ujung.
Rocky di situ ujungnya.
kalau tadi saya
Pusing dia sendiri tuh.
Saya tidak keliru.
Saya tidak pusing.
Logika berpikir saya itu mengerti terhantang narasi dan diksi yang Anda pakai.
Nanti setelah selesai acara ini, Ngabalin lihat apa beda antara Dan data. Tidak penting, tidak penting.
Sudah selesai tamat sekolah kita itu. Oke.
Kecuali Anda yang belum tamat sekolah.
Saya sudah tamat sekolah itu.
Kalau Anda udah tamat, kenapa Anda nggak mengerti beda antara fact
tidak saya tidak mengerti
Bukan tidak mengerti.
Pikiran kerangka berpikir Rocky yang membuat publik itu bingung dan keliru.
Oke, ini.
Orang tidak menuduh siapa yang membayar.
Baik, satu-satu Bapak.
Kecuali Rocky Gerung yang menggunakan diksi dan narasi yang membohongi publik. Itu loh.
Yang bingung itu orang yang dengar keterangan Ngabalin.
Oke, yang terakhir. Gitu loh. Saya
Saya pakai kalimat Rocky untuk nanti Anda tanggapi juga.
Anda mengatakan bahwa ini seperti tukar tambah.
Ada tukar tambah, ada tadi bahasa Anda tukar tambah kasus dan hal-hal lain.
Seberapa bisa optimis kita bisa.
Salah satu kunci utama demokrasi adalah penegakan hukum, rule of law, pembuktian fairness.
Anda lihat ini punya masa depan yang baik.
Gini saya mau terangkan ya.
Dengan kasus ini?
Jangan terlalu lama, Bung Roky.
Keadaan hari ini menjadi rumit, variabelnya jadi banyak.
Sehingga saya sebut tadi pasti ada tukar tambah kasus, tukar tambah opini.
Karena ini adalah soal to be or not to be bagi petahana tuh.
Kalau dia gagal berarti seluruh kasus di belakangnya akan dibongkar ke depan.
Loh ini biasa aja dalam politik.
Itu pernyataan sampah Rocky Gerung.
Bahkan sampah pun harus kita hargai dalam keadaan kekacauan.
Terlalu pandai kau menggunakan kata-katamu, Rocky.
Bung Abalin. Coba Rocky dengar.
Rocky dulu, kasih kesempatan Rocky, nanti Anda jawab terakhir. Keterangan itu.
Kasih kesempatan Rocky dulu.
Karena mau dipastikan bahwa ini nggak boleh gagal gitu.
Jadi keterangan itu yang menjelaskan bahwa soal-soal politik hari ini memang jadi rumit.
Sehingga transaksi pasti terjadi itu.
Yaudah, itu soalnya.
Yang memoderasi transaksi dalam dialog kali ini adalah saya. Bung Rocky sudah katakan terakhir.
Closing statementnya Anda terakhir.
Begini, kalau tukar tambah kasus, tukar tambah opini. Politik kan?
Itu artinya Rocky mau bilang bahwa polisi ini sedang memainkan publik dengan berbagai macam kasus-kasus untuk menutupi Polisi.
Itu fungsi teknis, bukan polisi yang main.
Kalau Rocky masih menggunakan tukar tambah opini, sementara polisi itu kan lembaga independen, lembaga negara.
Saya dari tadi bicara polisi menggunakan fakta, fakta, fakta.
Rocky menggunakan opini.
Tukar tambah fakta, tukar tambah opini, tukar tambah kasus.
Itu opini menurut Anda?
Itu merusak narasi berpikir publik, Pak.
Dan itu yang saya bilang, jangan pandai menggunakan kata-kata yang membohongi publik, Rocky.
Saya juga nggak mau membohongi publik karena durasi kita sudah habis.
Terima kasih Bung Roky, terima kasih Bung Abalin.
Diskusi yang enak dan asik ini mungkin kita akan bisa lanjutkan.
Publik pasti tahu tuh siapa yang berbohong di sini.
Publik akan menilai.
Semua kesimpulan ada pada Anda.
Terima kasih Bang Abalin.
Terima kasih Bung Rocky, kami akan segera kembali saja.